Relawan Sahabat Ganjar mengunjungi sejumlah desa di Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Mereka mengadakan bakti sosial seperti pemeriksaan kesehatan gratis bagi masyarakat.
Dan penyuluhan marketing kepada perajin tenun tradisional.
Kegiatan bakti sosial dengan memberikan pemeriksaan kesehatan gratis kepada masyarakat. Sahabat Ganjar akan selalu memberikan dukungan penuh kepada pemangku adat karena Indonesia yang kaya dengan berbagai budaya harus dilestarikan bersama. Pada prinsipnya, Sahabat Ganjar memberikan dukungan penuh kepada para pemangku adat bahwa Indonesia yang kaya dengan berbagai budaya.
Ayo kita lestarikan bersama-sama, dan harapannya tentu kita butuh seorang pemimpin.
Seorang presiden yang mampu mengelola kebinekaan yang ada di Republik ini.
Sementara Kurdab Salaki menjelaskan, masyarakat suku Sasak yang ada di desa wisata Sade.
Telah eksis kurang lebih sejak 15 generasi.
Mereka masih mempertahankan eksistensi kesasakan.
Sebagai bagian yang tidak terpisahkan dari kasanah kebudayaan bangsa.
Sahabat Ganjar juga mengunjungi sentra kerajinan tenun Desa Sukarara.
Kecamatan Jonggat, Kabupaten Lombok Tengah.
Di sana, sahabat Ganjar memberikan penyuluhan marketing kepada sejumlah perajin perihal.
Bagaimana membuka toko secara online, membuat akun produk, hingga menciptakan strategi pemasaran yang jitu.